Sesuai dengan rencana operasi yang dibuat oleh SAR Mission Koordinator Kepala Kantor Jakarta.
Yang dilaporkan kepada SAR Koordinator Kepala Basarnas ya.
Untuk hari ini pencarian dilakukan dengan menggunakan 6 helikopter ya untuk pencarian dari udara.
Dan juga melaksanakan pencarian di bawah air ya.
Dengan mengerahkan KRI Rigel yang dilengkapi dengan peralatan side scan sonar dan ROV dari Angkatan Laut.
Rescue Boat 206 Bandung yang dilengkapi dengan.
Penyelaman diprioritaskan di 5 titik dari area yang sudah diperhitungkan.
Yang hari ini diperluas sampai 15 nautical mile.
Tapi sudah dilakukan prioritas penyelaman pada titik-titik.
Yang telah diduga dan diperkirakan.
Untuk daerah prioritas itu dibagi pada dua unit pencarian di permukaan air.
Ada 44 kapal yang terdiri dari kapal negara Basarnas.
Dari Kementerian Perhubungan, dari TNI Angkatan Laut, dari Polair, KPLP, dan Bea Cukai.
Juga dari kapal-kapal potensi masyarakat.
Untuk luas area pencarian udara dihitung seluas yang di cover itu 190 nautical mile.
Untuk pencarian di bawah air 270 nautical mile dengan tadi, dengan penentuan berapa titik prioritas penyelaman oleh tim penyelam.
Dan pencarian di permukaan air seluas 360 nautical.
Tim SAR gabungan.
Yang dikerahkan pada hari ketiga ini.
Itu tetap terdiri dari kekuatan dari Basarnas dibantu.
Dari kekuatan potensi dari TNI Angkatan Laut, Angkatan Udara, Angkatan Darat, Polri, KPLP.
Bea Cukai, PMI, dan Bakomlat.
Kurang lebih 1.000 orang ya, yang terbagi di perairan mau juga yang ada di darat standby ya.
Hasil operasi sampai saat kami sampaikan kepada media.
Telah berhasil ditemukan.

Yang sekarang sudah diserahkan ke DVI Polri.
Dan kami sampaikan kepada teman-teman sekalian.
Juga telah didapatkan informasi dari saksi mata.
Yang saat ini sedang dalam proses dicek kebenarannya.
Yang nanti kita harapkan.
yang nanti kita harapkan akan semakin jelas
Pada saat kita update perkembangan nanti pukul.
Dan pada hari ini.
Langsung menuju ke posko Basarnas di JCT.
Dan saat sekarang ini.
Berada di lokasi pencarian.
Bersama dengan Kepala Basarnas. Ya.
Memakai kapal KRI.
Dalam proses sampai saat saya sampaikan ini.
Masih di lokasi untuk memastikan informasi dari saksi mata.
Pada titik duga ya.
Jadi ini yang bisa kami sampaikan.
Untuk perkembangan operasi pencarian.
Oleh tim SAR gabungan.
Khusus kepada teman-teman media.
Dan khusus juga kepada keluarga korban.
Sehingga bisa segera dipastikan.
Tentang titik duga yang sedang diproses saat ini.
Dipastikan oleh tim penyelam.
Saya rasa cukup sekian.
Terima kasih atas pengertian dan perhatiannya.
Oke, nggak usah banyak-banyak ya.
Pertanyaan cukup dua.
Jadi pada radius pencarian kita perhitungkan hari ini.
Dari saksi mata itu.
Dan dari hasil deteksi ya.
Peralatan sonar yang dimiliki oleh kapal Angkatan Laut KRI Rigel.
Dua yang lain.
Ada didetek objek ya.
Yang diperkirakan ya.
Yang sekarang dalam proses lagi diselam oleh tim penyelam.
Kita hari ini diperkuat dengan.
Orang penyelam.
Yang kita bagi di 5 titik.
Di sekitar perairan Tanjung Karawang dan Tanjung Pakis.
Nah, ini yang kami sampaikan.
Dari hasil operasi pada pukul 19.
Tadi di sekitar Perairan Tanjung Pakis ya.
Perairan Tanjung Pakis.
Objeknya bisa lebih detail.
Objek yang diperkirakan ya.
Nah sekarang kami tim tidak boleh mengandai-andai.
Nanti hasilnya akan kita tunggu perkembangannya pada.
Update mengenai operasi SAR ini pada pukul 19.00 nanti malam.
Ya, yang diperkirakan tadi.
Bagian besar dari.
Target yang kita cari.
Target kita cari kan tadi.
Bodi pesawat yang diperkirakan.
Jadi ini lagi kita tunggu.
Jadi ini belum pasti, tapi lagi dalam proses pencarian.
Dan saat ini juga Kepala Basarnas.
Panglima TNI masih ada di lokasi.
Sekarang seluruh peralatan ya.
Yang dimiliki oleh kapal kita untuk terkait untuk deteksi.
Lagi dalam proses bekerja. Ya.
Jadi sabar kita tunggu.
Kita doakan supaya semakin jelas ya.
Jadi kita tunggu perkembangannya.
Tadi saya sampaikan kepada.
Yang kita sampaikan adalah 49 kantong jenazah.
Nanti apa, berapa dan bagaimana.
Itu teman-teman dari polisi yang nanti akan melakukan tugasnya untuk melakukan konfirmasi. Tadi saya dibagi di 5 titik ya. Ya. Ya, tadi kan diperkirakan, diduga, berarti kan artinya hasilnya akan kita tunggu dari hasil yang dikerjakan tim siang ini. Nanti dalam radius pencarian yang kita hitung hari ini ya.
Investigasi nanti biar dari KNKT.
Clear ya? Terima kasih atas perhatiannya.
Oke, ini yang terakhir ya.
Kedalamannya di perairan itu 30 sampai 35.
Kita kan efektif pencarian itu.
Hari sampai pukul.
tujuh belas sampai pukul delapan belas tergantung kondisi
Di bawah air. Tapi.
Operasi SAR pencarian berlaku 24 jam.
Sekian ya, terima kasih.
Ya, baru saja kita saksikan bersama konferensi.
Pers yang disampaikan oleh Direktur Kesiapsiagaan.
Basarnas Didi Hamzar, di mana mengatakan.
Bahwa sejauh ini upaya pencarian masih
Terus dilakukan berdasarkan pantauan di udara.
Kemudian di permukaan air laut.
Dan juga di dalam air dengan mengerahkan.
Sejumlah peralatan yang ada di antaranya
Empat kapal dan juga 6 buah helikopter.
Dan juga beberapa KRI di antaranya.
KRI Rigel dan juga Barunajaya.
Dan dari hasil konferensi pers ini.
Juga disampaikan bahwa sampai saat ini.
Upaya pencarian di dalam masih terus.
Dilakukan yaitu penyelaman di.
Dilakukan di 5 titik.
Dengan melibatkan sekitar 100 penyelam.
Ini berdasarkan temuan.
Adanya objek yang diperkirakan.
Adalah bagian dari pesawat.
610 di.
Kawasan perairan.
Tanjung Pakis.
Dan juga Tanjung Karawang, Jawa Barat.